Panglima Kodam 3 Siliwangi Mayor Jenderal TNI T. Suwandono mengunjungi posko terpadu tanggap bencana tsunami di Kecamatan Labuan, Kabupaten Pandeglang, Banten pada Minggu malam.